Kau lakukan ini pada ibumu? Sudah, Kakang, usir saja dia. Ayo, keluar kamu. Keluar.
Pergi! Kau tidak pantas berada di sini.
Ini Abu, nak. Kenapa kau perlakukan Abu seperti ini?
Kenapa ibu ini mengaku-ngaku sebagai ibumu?
Ah, dasar pengemis. Dia mengaku aku sebagai ibuku.
Karena dia ingin hartaku.
Ambu tidak minta apa-apa, Nak.
Ambu hanya ingin bertemu kamu.
Kamu satu-satunya anak kamu.
Usir perempuan ini dari sini.
Paman, seorang ibu tidak akan salah mengenali anaknya.
Kenapa Paman tidak mau mengakuinya?
Kau tidak tahu apa-apa.
Aku tidak punya ibu seperti dia.
Apa paman tidak takut?
Murka Yang Maha Agung terhadap anak yang telah durhaka kepada orang tuanya.
Cepat, bawa pergi dia.
Rupanya harta telah membuat dirimu berubah.
Semoga Eyang Agung.
Menampakkan kebenaran yang sesungguhnya.
Ada apa?
Kita pergi dari sini.
Sudah, Nyi, masuk saja.
Apa ini pertanda Hyang Agung murka kepadaku?
Apa yang terjadi ini?
Apa yang Maha Agung murka terhadap anak yang durhaka kepada orang tuanya.
Yang Maha Agung, penguasa semesta alam. Kita hanya
Gusti, I am so
Itu apa yang terjadi?
Karena kasih sayangku padamu. Demi
Tetes darah yang mengalir di
Hamba.
Ampuni.
Hamba. Ampuni.
Kenapa?
Jauhkan dia.

Itu, Nyai mau untuk memilih meninggalkan kampung ini.
Mungkin itu memang keputusan terbaik Neima.
Aku memperoleh banyak pelajaran dari kampung ini.
Aku belajar terus menolong kaum yang miskin.
Dan aku juga belajar.
Kita harus mengasihi dan menyayangi orang tua kita.
Siapa yang mau disayang Hyang Maha Agung?
Kita harus mencintai orang tuanya lebih dahulu.
Kau benar, Pamanah.
Sebenarnya aku ingin lebih lama bersama kalian.
Tapi aku harus menyusul Paman Darpa dan Diaksa.
Yang terlebih dahulu datang ke Kampung Wetan.
Iya, Paman.
Sampaikan salamku pada Paman Darpa dan Diaksa.
Karena sudah mencarikan kami pekerjaan.
Sekarang kami udah gak perlu mencuri lagi.
Kuncung pasti bakal kangen sekali sama Pamanah.
Aku juga bakalan kangen sama kalian semua.
Pamanah, apa ini artinya kita tidak akan ketemu lagi?
Kalau Yang Maha Agung mengizinkan.
Pasti kita akan dipertemukan kembali.
Jangan sedih, Ratri.
Aku pergi dulu.
Jangan lupakan kami ya.
Aku tidak akan melupakan kalian.
Jaga diri kalian baik-baik ya.
Aku pergi dulu. Apa yang kalian lakukan?
Aku bukan siapa-siapa.
Dirimu atau dengan paksa aku.
Akan membuka kedokmu itu. Jangan.

Gunung tak pernah menghadang langit.
Karang tak pernah menentang samudra.
Kalian tak akan memusuhiku.
Jika tahu siapa aku sebenarnya.
Bukanlah musuh kalian. Prajurit, tangkap dia! Sepertinya orang itu.
Tidak berbahaya. Ilmunya sangat tinggi. Kalau dia ingin mencelakai kita, pastinya.
Dengan sangat mudah untuk menghabisi kita. Dia ada di pihak kita. Itu artinya.
Surakerta akan mendapatkan musuh yang sangat berat.